Sebuah truk bermuatan minuman ringan di Bekasi menabrak tiga pengendara sepeda motor yang tengah melintas.
Akibatnya para pemotor harus dilarikan ke rumah sakit karena terluka.
Sementara kendaraan bermotor yang ditabrak rusak parah.
Akibat peristiwa ini, truk sempat menjadi sasaran amuk massa.
Truk bermuatan minuman ringan bernomor polisi B9522UT.
Yang tengah melaju di Jalan I Gusti Ngurah Rai, Bekasi Barat.
Kota Bekasi ini menabrak tiga pengendara sepeda motor yang tengah melintas di depannya.
Peristiwa kecelakaan terjadi diduga akibat pengemudi truk tidak dapat mengendalikan laju kendaraan lantaran rem yang tidak berfungsi.
Ketiga sepeda motor mengalami kerusakan cukup parah.
Satu di antaranya bahkan terjepit di bawah truk.
Sementara para pengendara sepeda motor yang terluka dilarikan ke Rumah Sakit Islam Pondok Kopi, Jakarta Timur.
Petugas sempat kesulitan mengevakuasi sepeda motor yang terlindas.
Selang satu jam, petugas yang dibantu oleh warga akhirnya berhasil mengevakuasi sepeda motor yang terlindas.
Sebelumnya warga yang kesal dengan pengemudi truk sempat merusak truk hingga kaca bagian depan truk hancur.
Pengemudi yang panik langsung melarikan diri dan diamankan petugas kepolisian.
Info yang didapatkan ya oleh dari pihak dari rekan-rekan dari ojol yang lain dan kepolisian, jadi truk ini remnya blong gitu ya dari atas sana sampai sini dan menimpa rekan-rekan ojol, satu rekan ojol dan satu rekan ojol yang sedang membawa customer gitu.
Dan untuk si korban tersendiri sudah dibawa ke rumah sakit Islam Pondok Kopi dan untuk keadaannya tidak parah gitu ya.
Kasus kecelakaan ini ditangani Unit Laka Lantas Polsek Bekasi Kota dan Polres Metro Bekasi Kota.
Eri Kustara, Bekasi.